Pasca aksi bom bunuh diri di Mapolsek Astana Anyar, Kota Bandung,
Petugas Puslabfor Mabes Polri masih melakukan upaya penyelidikan di lokasi kejadian.
Kabid Humas Polda Jawa Barat Kombes Polisi Ibrahim Tompo menyatakan.
Pelaku peledakan Mapolsek Astana Anyar pada Rabu pagi.
Sempat terekam kamera pengawas saat menerobos apel anggota Polsek.
Sembari membawa dua bungkusan bom.
Pelaku berusaha menyerang petugas dengan senjata tajam.
Sebelum akhirnya satu dari dua bom panci yang dibawanya meledak.
Jadi dari kronologis kita melihatnya dari CCTV.
Pada saat dilaksanakan apel oleh anggota.
Kemudian terlihat ada orang yang masuk lewat pagar.
Di mana pagar tersebut tertutup, tapi tidak penuh.
Jadi pagar itu terbuka sedikit, kemudian dari pagar tersebut dia dorong.
Kemudian pada saat dia masuk langsung mengayunkan golok.
Dan langsung pengen menyerang anggota.
Jadi belum sempat mengayunkan goloknya.
Sampai kepada anggota, ledakan sudah terjadi.
Kemudian pelaku pada saat itu masuk dengan membawa dua bungkusan.
Satu di depan, satu di belakang.
Nah, jadi pada saat terjadi ledakan, ledakan tersebut.
Satu yang meledak, kemudian satu lagi itu terlempar.
Jadi pada saat terlempar masuk ke jendela pintu.
Dan masih utuh.
Jadi bahan material yang lain itu masih utuh.
Itulah yang kemudian tadi didisposal.